Tahun 2023 perekonomian dunia dihantui resesi dan gejolak pasar keuangan.
Seiring melonjaknya inflasi dan masih berlangsungnya perang Rusia-Ukraina.
Lantas jenis investasi apa yang cocok dilakukan investor di tengah ancaman resesi 2020?
Saat ini sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan founder dan CEO Emtrade, Ellen May.
Mbak Ellen, terima kasih Anda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, terima kasih sama-sama udah invite saya.
Ya, Mbak Ellen, Menteri Keuangan Indonesia Sri Mulyani ini memprediksi resesi global akan mulai terjadi pada tahun depan.
Tahun 2023 lalu. Hal ini dikarenakan kenaikan suku bunga acuan oleh Bank Sentral di beberapa negara.
Termasuk Amerika Serikat dan Inggris untuk menurunkan inflasi.
Kalau Anda melihat ini seperti apa peluang investasi di Indonesia?
Ya, jadi kalau kita lihat di global, terutama di Amerika dan Eropa, khususnya Inggris,
Memang saat ini terjadi resesi, terutama di Amerika.
Meskipun di Eropa secara indikator.
Perekonomian itu belum menunjukkan definisi resesi.
Yaitu perlambatan selama 2 kuartal berturut-turut.
Tapi ekonominya memang udah berantakan di sana.
Nah, sedangkan di Indonesia sendiri saya melihatnya sangat berbeda.
Kenapa? Karena Indonesia ini sebenarnya dalam tahap recovery.
Kalau dulu Amerika udah recovery duluan dan kemudian ekonominya kepanasan karena inflasi.
Di Indonesia justru malah dalam tahap awal recovery.
Sehingga di sini juga membuat investor asing itu tertarik untuk masuk ke Indonesia.
Hal ini kita bisa lihat dari yang pertama.
Tingkat inflasi Indonesia itu yang paling bagus dibandingkan dengan Asia Pasifik.
Kemudian yang kedua, kenaikan suku bunga juga tidak terlalu signifikan.
Dibandingkan negara negara di Asia Pasifik.
Dan kita lihat untuk emiten-emiten perbankan besar, empat perbankan besar.
Itu mereka memiliki likuiditas yang cukup besar.
Sehingga mereka tidak perlu untuk menaikkan bunga deposito.
Cost fund-nya pun murah ya, rendah, sehingga itu sangat menguntungkan sekali untuk bank-bank besar di Indonesia.
Terutama empat perbankan besar BCA, Bank Mandiri, BRI, dan juga BBNI.
Nah, hal ini berbeda dengan bank-bank kecil.
Kemudian yang berikutnya, kita melihat posisi Indonesia ini cukup strategis.
Di tengah kondisi dunia yang dalam kondisi perang Rusia Ukraina.
Karena dengan adanya ban atau impor komoditi batubara dan banyak komoditi lain dari Rusia ke Eropa.
Ini membuat harga batubara naik tinggi.
Dan ini sangat menguntungkan Indonesia.
Sebagai salah satu negara penghasil batu bara yang terbesar.
Maka dari itu sebenarnya duit di asing itu mereka masih tetap ada.
Dan mereka mencari di mana sih bisa taruh duit ini.
Nah, kalau dulu di tahun 2020 investasinya tuh mereka ke Amerika, Inggris, dan juga China.
Karena negara tiga ini yang mengembangkan vaksin, yaitu vaksin Pfizer, AstraZeneca, dan juga Sinovac di China gitu.
Nah, sedangkan di tahun 2021 investasi itu di Amerika dengan adanya work from home dan
Menariknya saham-saham teknologi, emiten-emiten teknologi.
Nah, saat ini ketika Amerika slow down, Eropa slow down, dan China juga sudah mulai agak kepanasan ekonominya.
Maka mereka melihat Indonesia sebagai salah satu negara yang posisinya paling strategis secara investasi.
Dan juga secara perekonomian, bahkan yang terbaik di Asia Pasifik.
Kalau kita perhatikan.
Inflasi di Indonesia cukup bagus.
Mungkin di negara lain.
Ada tuh yang inflasinya.
Sebenarnya kondisi pasar modal.
Dan suku bunganya juga nggak begitu bagus gitu.
Jadi kita melihat juga posisi.
Indonesia dibandingkan negara-negara lain.
Indonesia tuh menang dalam belanja.
Domestik, dalam belanja domestiknya.
Belanja domestiknya tuh tinggi.
Tapi karena inflasi tinggi dan
Suku bunga naik tinggi itu membuat kualitas.
Atau daya beli masyarakat agak berkurang.
Indonesia sendiri sebenarnya karena
Kenaikan BBM kemarin, indeks.
Keyakinan konsumen tuh agak turun dikit.
Tapi masih di atas angka 100.
Jadi kita melihatnya sebenarnya.
Untuk Indonesia sendiri kita masih cukup optimis.
Akan resesi global itu sebenarnya.
Tidak perlu terlalu.
Dikhawatirkan yang paling penting adalah.
Kita bersiap-siap bukan.
Menyepelekan juga karena kalau dibilang.
Resesi dari global, sekarang pun.
Kondisi Amerika dan Eropa.
Ini bukan cuma resesi lagi.
Tapi bukan cuma bersin-bersin aja.
Perekonomiannya, tapi udah batuk-batuk parah.
Dan pasar modal Amerika.
Turun dalam dari Januari.
Indonesia tuh masih naik di Januari.
Kemarin. Tetap ada konsolidasi.
Tapi Indonesia masih tetap lebih bagus.
Jadi apa yang kita
Dalam kita mengelola keuangan.
Berbisnis dan juga dalam berinvestasi.
Adalah tetap stay cash.
Jadi uangnya jangan dihabisin untuk investasi.
Sekarang sambil kita masuk bertahap.
Kalau saya memperhatikan Indonesia.
Pasar modalnya atau pasar sahamnya.
Tetap akan ada koreksi atau penurunan.
Tapi penurunannya nggak akan sampai.
Terjadi crash seperti tahun 2008.
Karena sekarang posisi Indonesia itu.
Cukup menarik dibandingkan.
Ya, Mbak Ellen berbicara mengenai tadi.
Anda katakan kita juga harus bersiap-siap begitu.
Tapi ketika memang perekonomian berjalan.
Sebagaimana tidak semestinya.
Ini kita harus mempersiapkan kondisi keuangan kita.
Seperti yang tadi Anda katakan.
Nah, dampak dari kemungkinan resesi ini.
Nah, menurut Anda bagaimana untuk mengatur
Portofolio investasi ke dalam bentuk.
Yang lebih aman. Apakah ini strateginya?
atau berbeda dengan yang dua ribu delapan belas
Pastinya di tengah.
Ketidakpastian global ini, kita tetap lebih konservatif.
Dan mesti menyesuaikan.
Skill, ilmu, dan profil resiko dari tiap orang.
Nah, untuk teman-teman yang sama sekali
Belum siap dengan resiko fluktuasi di pasar saham.
Saya sih menyarankan sebenarnya ke obligasi.
Atau ke fixed rate.
Dan itu resikonya buat teman-teman yang pemula tuh kecil.
Kalau misalkan nggak dijual di tengah-tengah.
Kalau sampai jatuh tempo.
Dijualnya sebenarnya nggak ada resiko fluktuasi harga gitu.
Kecuali dijual di tengah-tengah.
Itu pun masih bisa untung juga.
Dan kalau memilih harga fixed rate-nya tuh.
Harga yang di bawah 100 tuh.
Agak murah. Ada beberapa yang agak murah.
Kemudian yang kedua.
Yang profil resikonya cenderung berani.
Berani itu bukan hanya berani cuan.
Tapi berani menghadapi.
Kerugian atau floating loss.
Bisa dipertimbangkan untuk investasi reksadana.
Kalau tidak memahami strategi dalam investasi saham.
Yaitu masuk ke reksadana campuran.
Kemudian buat teman-teman yang memang sudah terbiasa.
Dengan investasi saham minimal 1 tahun.
Jadi udah melewati masa up and down juga.
Dalam satu tahun ini cukup volatile.
Boleh berinvestasi di pasar saham.
Dengan cara sebenarnya.
Kalau saya mengarahkan.
Mengatur portfolio investasi saham itu.
Mix dengan beberapa blue chip yang lainnya.
Dan saya disclaimer dulu di sini ya.
Mungkin beberapa pilihannya.
karena saya sudah mengatakan
International.
PLKM.
karena kita sudah menunggu
Waktu dia turun atau koreksi.
Dan kondisi saat ini per Oktober.
Ini udah cukup murah secara valuasi dan secara harga.
Untuk Astra International.
Dan untuk ICBP INDF-nya gitu.
Tapi untuk saham-saham perbankan besar.
Kita masih tunggu lagi.
Jadi kembali lagi dalam mengatur portfolio saham.
Kita banyakin di saham-saham yang memang.
Cenderung disukai oleh investor institusi besar.

Kapitalisasi besar.
Karena kalau kapitalisasi besar, kita lihat beberapa perusahaan teknologi.
Arto dan GoTo ini juga market cap-nya gede.
Tapi turun terus.
Masih memilih perusahaan yang solid fundamentalnya.
Seperti BCA, BRI, Bank Mandiri, dan BBNI.
Beberapa yang lain.
Dari perbankan itu ada Asa International.
Dan juga PLKM.
Nah, tambahan untuk ITBP.
Dan Indofood mungkin masih agak-agak slow.
Karena memang yang difavoritkan saat ini.
Adalah perbankan besar.
Kenapa perbankan besar?
Nah, itu tadi yang pertama.
Di Indonesia ini likuiditas untuk.
Perbankan besar itu udah sangat tinggi sekali.
Dan mereka tuh istilah kata.
Sehingga mereka nggak perlu naikin.
Semakin besar di situ.
Jadi makin turun makin dibeli.
Dan cara belinya bukan sekali langsung hajar beli.
Sekarang, oh, abis ini market buka.
Langsung beli, enggak.
Cara belinya bertahap, mungkin bisa tiap bulan.
Beli pas dia turun, tiap bulan pas turun, alokasikan uang.
Dari uang yang buat diinvestasi.
Bisa digunakan untuk investasi.
Jangka panjang buat saham-saham yang valuasi.
Masih murah dari berbagai sektor.
Di sektor retail.
Kira-kira empat sektor itu dan juga industri semen.
Yang sekarang juga masih murah.
Memang secara teknikal trennya masih jelek harga sahamnya.
Tapi kita menabur benih di situ.
Dikit-dikit gitu. Dan mungkin.
Sisanya bisa buat trading.
Untuk investasi jangka panjang pada.
Bisa buat trading untuk saham-saham.
Kecil. Sekali lagi angka.
Persentase ini bukan satu angka yang
Pasti bukan satu angka yang harus.
Gambaran aja. Semakin Anda
Pemula, maka untuk
Porsi saham-saham yang.
Dan fundamentalnya oke tuh semakin.
Gede. Jadi semakin pemula.
Tradingnya mungkin makin.
Dikecilin dan invest untuk saham-saham.
Second liner itu agak-agak dikecilin.
Karena fluktuasinya lumayan gitu.
Oke, terakhir Mbak Ellen mungkin.
Bisa diberikan tips begitu ya untuk memilih.
Sektor-sektor mana saja tadi kan Anda sudah
Memberikan sektor mana saja yang sebaiknya.
Mungkin bisa dipilih saat ini. Mungkin ada yang
Harus diantisipasi dan juga strategi ke depannya.
Iya, tadi saya sudah sebutkan.
Untuk sektor perbankan yang dipilih itu.
Perbankan besar, empat pilihan itu aja dulu.
Karena untuk perbankan kecil, apalagi.
Perbankan digital ini justru malah sukses.
Karena mereka bunga deposito besar.
Untuk menarik investor.
Yang menarik nasabah sehingga.
Cost of funds atau biayanya tuh jadi besar.
Gitu. Dan di sini.
Dengan kenaikan suku bunga, yaitu jadi.
Memberatkan mereka. Nggak heran kalau banyak.
Perbankan digital yang turun.
Kemudian poin kedua adalah.
Kita melihat sektor batubara.
Sektor batubara ini.
Dalam jangka pendek di bulan.
Oktober, November ini mungkin agak-agak.
Turun dikit secara harga sahamnya.
Tapi kalau kita melihat harga batubara.
Sendiri ini masih akan atraktif.
Sampai tahun 2000.
Harga produksi batu bara kita tuh cuma
Sekitar 40 sampai 50.
Nah, sekarang harga batu bara tuh.
Sekitar di angka 300 400-an.
Sempat mencapai level tertinggi itu.
Di sekitaran 400-an US dollar.
Kalau sampai tahun 2025.
Nanti harga batubara turun.
Seandainya ban untuk impor batubara.
Dari Rusia ke Eropa.
Ternyata dibuka, udah nggak di ban lagi.
Harga batubara pasti turun karena supply-nya.
Jadi lebih banyak. Nah, itu.
Gimana nasib emiten batubara?
Mereka masih akan baik-baik saja, masih akan.
Cuan gitu dan laporan keuangannya.
Masih akan bagus. Tahun depan kemungkinan.
Masih bisa bagiin dividen juga.
Gitu. Nah, tapi
Sebenarnya di sini kita perlu.
Tahu karakter dari.
Ini sendiri ya.
Saham-saham batubara atau komoditas.
Ini pergerakan atau fluktuasinya tuh.
Jauh lebih bumpy, lebih volatile.
Dibandingkan dengan saham-saham perbankan.
Jadi kalau teman-teman nggak siap.
Dengan fluktuasi mungkin untuk sektor.
Batubara ini kecil aja dulu.
Diamati dulu aja, nggak akan.
Terlambat kok gitu. Jadi sekarang.
Biarkan saham batubara yang udah.
Naik ketinggian, udah all time high.
Seperti Adaro tuh udah all time high.
Biarin dia turun dulu, biarin dia konsolidasi dulu.
Selama bulan Oktober, November ini.
Baru nanti kita lihat lagi di bulan.
November Desember ya, November akhir.
Desember, apakah kita bisa entry.
Lagi dengan posisi harga yang
Pastinya lebih baik karena udah ada di.
Diskon atau koreksi di market.
Baik, terima kasih Ellen May.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Today terkait investasi kala dunia resesi.